Banyak orang masih mencari sanak keluarga mereka di Palu dan Donggala.
Setelah berusaha menempuh medan yang sulit akibat gempa,
Koresponden CNN Indonesia Teddy Zuhari.
Akhirnya bisa bertemu dengan anak dan istrinya di Donggala.
Ya, inilah momen Teddy bertemu anak dan istrinya.
Saat bencana mengerikan itu terjadi,
Istri dan anak Teddy tengah berada di Donggala untuk menemui keluarga di sana.
Sementara Teddy bertugas di Jakarta.
Teddy yang sampai.
Di Palu pada tanggal 30 September bersama tim liputan CNN Indonesia.
Baru tiba di Donggala dan bertemu keluarganya hari ini.